Itu suara si Dadang.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Malaikat di mana dia bawain makanan?
Iya. Ini helmnya. Ini uangnya ya, Kang.
tadi ddt kebang dulu mak
Ke bank dulu, Mak.
Nyetor uang pulsa.
Mang Ocad. Robotna, Pak.
Gak ada di rumah ya?
Apa?
Pasti orangnya nggak ada lagi di rumah.

Kalau saja ada dua orang seperti Bu Yoyo ini.
Pasti kantor cabang Subur Makmur yang di Jawa Timur.
Sudah subur dan makmur.
Emangnya kalau.
Bapak tuh asalnya dari mana, Pak?
Saya jauh, Bu.
Saya dari Dusun Alas Tuban.
Gak ada di peta.
Oh, pantesan.
Sama bapak tuh gak ada sunda-sundanya sama sekali ya, Pak.
Saya

Kira-kira tahun ini tuh ada berapa orang ya?
Yang cuti? Yang.

Tapi saya belum dapat email lagi dari kantor cabang kita yang di Riyadh.
Siapa siapa saja yang sudah di approve.
Tenaga kerja kita yang dari desa Cibarengkok.

Akan lebih diprioritaskan.
Sehubungan dengan adanya musibah tanah longsor ini.
Dan nanti kalau ada informasi terbaru.
Bu Yoyo adalah orang pertama yang akan saya kasih tahu.

terima kasih ya pak ya
Kalau gitu saya permisi.
Oh ya, Bu Yoyo sudah makan atau belum ya?
Kalau belum, ayo sekalian, Bu.
Kalau bisa nih ya Pak.
Yang namanya Indun.
Jangan dikirim ke Hongkong ya, Pak.
Kalau gitu nanti filenya akan saya pisah.
Terima kasih ya, Pak.
Pak. Assalamualaikum.
Waktu buaya menghitung jumlah.
Dikukus.
si kancil berkata
Nee. Si Kancil berkata.
Saya akan menghitung dulu jumlahnya.
Nak.
Ke depan.
Sampai kapan si Doi di sini?
Sampai takutnya hilang.
Tapi kan kamar kamu cuma ada dua.
Kamu tidur di mana?
kalau si jeneper tidur sama si pebli
sampai kapan si pebli
kamu ga resiko

Di Jakarta sih.
Udah biasa tidur sama dia.
Lagi kerja bangunan kan sama dia terus.
Jennifer kalau mau tidur pasti minta diklonin.
Kancil dan Putri Salju.
jangan lupa subscribe channel ini
Emang gimana ceritanya, Doi?
Putri salju itu sama kancil, Ceng.
Kancil sama Putri Salju.
Itu mau nyebrang sungai.
Di sungai itu ada buaya.
Mau.
Si Kancil sama Putri Salju.
Nyebrang mau diterkam sama buaya.

Nggak ada ceritanya putri salju.
Ketemu sama Malin Kundang.
Kamu yang ngaco.
Bagus ceritanya.
Euy.
Terserah kamu lah.
Pasti buat bayar utang ke Kang Akung. Biarin ah, biar banyak dulu. Ntar kalau udah banyak baru diambil.
Saya mah iri ngelihat kemesraan kamu sama si Jennifer. Kamu juga dulu kan mesra sama si.
Febri. Saya teh mencontoh kamu, Kum. Oh, dulu.
jalan jalan sama si pebri kamu selalu jalan jalan sama si pebri kamu selalu jalan jalan sama si pebri
Kamu selalu jalan-jalan sama si Febri. Terus kalau kamu balik ke Jakarta kerja bangunan, si.
Febri itu selalu nangis nggak mau pisah sama kamu. Si Esi sampai kewalahan itu ngeberhenti nangisnya.
Si Febri kadang sampai 2 hari. Ya itu juga karena capek.

Orang kamu kan selalu ikut sama si Akum ke Jakarta, kerja bangunan. Si Atem yang cerita, Ceng.

Waktu dunia belum terbalik. Tapi ya alhamdulillah ya Kum ya. Perekonomian kamu tuh udah membaik. Jadi nggak perlu lagi kerja di Jakarta.
Mikul-mikul sak semen. Saya yang mikul sak semen, Ceng. Si aku mah kerjanya ngecor.
Assalamualaikum. Kum. Assalamualaikum.
Suara si Dadang.
Salam itu hukumnya wajib.
Tuh malaikat di mana dia bawain makanan?
Kebetulan pada kumpul ya.
Iya tahu dang, itu juga ada tulisannya.
Siapa tahu dalamnya combro sama orang dimasukin.
Biar disangkanya beli pizza.
Ya, terima kasih.
Masih panas diwangi.
Wanginya enak, Ceng.
Oh iya, ini terima kasih pisaunya tadi di rumah.
Katanya bawa makanan.
Tapi bukan buat kita.
Tadi kan udah dibilang jangan dibuka, jangan dibuka.
Kirain mau ngasih makanan.
Ada yang meninggal?